Baik, ini kami berada di Bukit Lirikela, sebelum Bukit Nilo. Ini 3 km dari kota Maumere.
Kondisinya sekarang di atas sudah macet sekali karena kendaraan sudah mulai naik ke atas, kendaraan.
Kendaraan besar, kendaraan sepeda motor, termasuk mobil-mobil bak pengangkut air bersih dan juga.
Mengangkut ibu-ibu dan juga anak-anak. Kami masih berusaha untuk menuju ke kampung-kampung terdekat.
Untuk melihat situasinya, karena masih ada banyak sekali warga yang belum dievakuasi ada di Kota.
Maumere. Walaupun peringatan dini tentang tsunami sudah dicabut, namun warga di beberapa kabupaten.
Kami dapatkan informasi dari warga yang menelpon tetangga dan juga kerabatnya di kabupaten-kabupaten.
Lain, kami mendapatkan informasi bahwa tsunami juga terjadi di kabupaten di.
Sebelah-sebelah Maumere. Kami melihat ada beberapa petugas di sini.
Dari Basarnas sudah hadir. Kemudian warga berkumpul di kebun untuk menghindari berada di bawah bangunan.
Jika terjadi gempa-gempa susulan.
Beberapa mobil pengangkut air bersih juga sudah datang ke atas untuk menyuplai air bersih bagi warga yang mengungsi ke atas.